Pedagang banyak yang nggak mau bayar iuran.
Saya bukan Kang Mus.
Saya tuh bisa lihat, bisa ngebedain Kang Mus sama Kang Komar.
Kenapa ada pedagang nggak bayar iuran lapor ke saya?
Saya kalau jam 7 sarapan roti.
Jam 8 biasanya suka lapar lagi.
Eh, mau dibawa ke mana?
Katanya tadi nggak mau.
Saya kalau jam 7 sarapan roti.
Jam 8 suka lapar lagi.
Ini mau nggak?
Kalau mau jangan banyak omong.
Nanti berangkat dulu ya.
Dijemput lagi sama Amin.
Jadi nggak usah dianterin sama teman kamu.
Sikat gigi. Kalau makan nasi kuning, Akang harus sikat gigi lagi. Kalau Akang nggak mau sikat gigi lagi, nggak usah. Gitu aja.
Akan kelihatan jadi kuning gara-gara makan nasi kuning. Akang kan punya anak buah banyak. Kalau Akang ngomong terus.
Tuker sama nasi goreng.
Mau goreng dulu, ada nasi sisa semalam.
Udah, nggak usah, lama. Biar itu aja.
Biarin kuning juga.
Ada apa, Ceu Ade?
Ada apa Ceu Esih pagi-pagi ribut-ribut?
Yang ada masalah mah Ceu Ade.
Pagi-pagi udah mau tahu aja urusan orang.
Sekarang saya bukan bos.
Tapi sekarang udah nggak jadi bos.
Terus sekarang yang jadi bos siapa?
Tapi sekarang sudah enggak.
Gara garanya saya sama Saeb salah nyopet.
Yang kita copet anaknya Muslihat alias Kang Mus.
Terus kita ditangkap, disiksa rame rame.
Muslihat alias Kang Mus itu siapa?
Kamu belum tahu?
Kang Mus itu tangan kanannya Kang Bahar.
Kamu tahu Kang Bahar itu siapa?
Aku tahu dia itu siapa.
Tapi belum tahu yang mana orangnya.
Umur anak kamu berapa?
Kerjaan bapaknya apa?
Pernah minta penjelasan freelance itu apa?
Sulit untuk jujur.
Apa yang kita kerjakan.
Memang tidak bisa.
Kita sendiri banggakan.
Dibanggakan oleh anak dan istri kita.
Tempo hari Kinanti.
Pernah belak-belakan sama Akang.
Papi itu preman.
Nggak tega buat bohong.
Tapi Akang juga.
Buat saya juga.
Bakalan ada pertanyaan dari anak saya, Safira.
Pertanyaan yang blak-blakan seperti itu.
Kamu punya kesempatan untuk jujur.
Karena jawaban kamu dia akan kecewa.
Cari pekerjaan yang lain.
Harus saya jawab.
Tapi nggak jadi.
Kamu bilang nggak usah.
Kesal sama saya?
Sama diri saya sendiri.
Nggak sama.
Ini nanti ke sini kok.
Tadi ada tugas di luar.
Gimana kamu kecopetan kemarin, Son?
Ya aku lagi sial aja.
Bikin repot aja.
Mana harus bikin KTP baru sama ATM.
Aditya udah jalan ke sini?
Tadi sih bilangnya gak lama.
Uang yang kecopetan itu berapa?
Aditya orangnya kayak gimana sih?
Kamu nih apaan sih?
Aku tuh nanyain kamu tentang kecopetan.
Kamu malah ngomongin Aditya terus.
Dia udah punya pacar belum?
Ya, kamu.
Mah gitu ih.
Kamu suka ya sama Aditya?
Kang Mus belum ke sini, Kang.
Tadi di sini.
Terus dia pergi.
Tadi saya tanya.
Mau ke mana, Kang?
Dia bilang pergi.
Tadi saya tanya.
Pergi ke mana, Kang?
Kamu lagi galau.
Emangnya ABG aja yang galau?
Galau kenapa, Kang?
Mesen kok cuma satu?
Saya juga mau atuh.
Tadi nggak bilang.
Udah, gak usah ribut.
Ya saya juga mau.
Amin jadi supir itu udah cita-cita atau gimana?
Ya bukan atuh.
Itu mah rezekinya aja jadi supir.
Memangnya cita-cita Amin jadi apa?
Kerja di pabrik.
Ada apa, Bet?
Kapan saya harus ngirim surat lamaran?
Kalau sudah waktunya.
Kamu mah nggak.

Sebenarnya mau ngasih kerjaan ke saya apa enggak?
Kalau kamu gak sabar.
Mendingan kamu cari tempat kerja aja yang lain.
Bukannya nggak sabar.
Udah dulu ah.
Belum selesai udah dimatiin.
Amin kan lebih banyak nunggu daripada kerja.
Bapak juga belum tentu pergi tiap hari.
Teh Kinanti minta anterin kadang-kadang aja.
Biar saya tambah sibuk sedikit.
Gimana kalau kamu ke pasar?
Biar saya antar juga.
Gak mau ah.
Kalau diantar Amin.
Ntar Imas dikira udah gak single.
Nanti gak ada yang mau deketin Imas.
Jam segini kok udah pulang lagi, Kang?
Mau esi beliin obat?
Gak usah, bikin kopi aja.
Pusing kenapa malah minta kopi, bukannya obat?
Pusingnya bukan pusing penyakit, tapi pusing pikiran.
Cepet bikinin kopi, jangan banyak tanya, Akang jadi tambah pusing.
Waalaikumsalam. Ada apa, Cak Ade?
Barusan kebetulan saya lewat. Lihat-lihat ada motor Kang Mus.
Ada naksir, mau dibeli?
Maaf nggak dijual. Motor perjuangan.
Buat ke sana kemari nyari nafkah demi anak istri.
Ih, bukan, Kang Mus.
Oh, cuma lihat-lihat aja. Silahkan.
Ada apa, Ceu Ade?
Anak saya sekarang sudah lulus. Kang Mus bisa bantu nggak buat cariin kerja anak saya?
Barusan kayak ada suara Ceu Ade, Kang.
Minta anaknya dicariin kerja, soalnya nganggur.
Kang Mus bisa bantu nggak?
Mungkin Akang bakal jadi seperti anaknya Ceu Ade.
Suatu saat si Neng bakal nanya lagi.
Apa sebenarnya pekerjaan Akang?
Dia nggak mungkin percaya kalau Akang jawab freelance lagi.
Tadi kata Kang Bahar, Akang punya kesempatan untuk jujur.
Tapi bukan jawaban yang bakal bikin dia kecewa.
Akang boleh cari pekerjaan lain.
Kang Bahar ngasih kebebasan kalau Akang mau cari kerjaan lain.
Supaya kalau si Neng nanya bapaknya kerja apa.
Akang bisa jawab jujur.
Kalau nggak ikut Kang Bahar, akang mesti kerja apa?
Tahu. Kok nggak tahu? Bingung. Belum mulai kerja. Boro melamar.
Aja belum. Bukannya mau jadi wakil manajer?
Temen saya yang manajer, yang saya arep-arep ngasih kerjaan wakil manajer.
Udah, balik lagi aja ke kerjaan lama.
Masih banyak duit.
Udah nggak perlu makan.
Ya perlu atuh.
Kita jadi partner lagi.
Nanti disiksa lagi sama orang rame rame.
Itu kan kita lagi apes aja.
Gak usah ragu, gak usah bimbang, oke?
Adit kayaknya gak jadi datang deh.
Iya, tapi enggak.
Uang ini berapa?
Sekilo mah 7,5 tuh, Mang.
Jangan atuh, Bu.
Kalau ditawar paling juga 4.
Ih, si ibu.
Saya turun malah ikut turun.
Harusnya naik biar ketemu.
Ih, si ibu.
Saya sudah turun lagi, si ibu ke.
8, 13 lah. Ah, 8 lah.
Ih, si ibu.
Dikira dipanggil dikasih.
Kok malah nanya Kinanti?
Masa nanyain kamu? Kan kamu udah ada.
Penglaris, penglaris, ini masih pagi belum ada yang beli. Aduh, bagaimana ini ya?
Belum penglaris, Kang.
Masa jam segini belum ada penglaris?
Harga BBM kan naik, harga buah ikut naik, tapi yang beli nggak mau.
Gak usah banyak alasan.
Ya, apa-apa juga harus ada alasannya, Kang. Orang nggak mau beli buah, alasannya harga buah sekarang naik.
Harga buah naik, alasannya gara-gara harga BBM sekarang naik.
Kalau nggak mau bayar iuran, nggak usah jualan di sini.
Jangan gitu atuh, Kang. Besok aja ya, double.
Awas kalau besok masih enggak.
Kamu baru datang?
Kan pakai motor.
Iya, tapi tetap aja macet.
Oh ya, jam istirahat udah mau habis nih. Kita harus balik ke kantor.
Ya, aku baru pesen makan.
Aku duluan ya.
Bareng aja deh.
Aduh, aku gak enak kalau telat.
Ya masa aku makan sendiri.
Son, nitip ya buat bayarin makanan aku.
Pedagang banyak yang nggak mau bayar iuran.
Saya bukan Kang Mus.
Saya tuh bisa lihat, bisa ngebedain Kang Mus sama Kang Komar.
Kenapa ada pedagang nggak bayar iuran lapor ke saya?
Saya nggak mau tahu.
Kamu kuliah di mana?
Iya, gak jelas gitu.
Kok nggak jelas sih?
Iya, jadi aku suka ngambil kerjaan jadi model foto atau catwalk gitu.
Biasa aja deh.
Saya masih dihukum sama Kang Mus.
Masih bebas tugas.
Jadi kalau ada pedagang yang nggak mau bayar iuran keamanan.
Itu bukan urusan saya.
Tapi kalau saya ditugasin lagi.
Nggak mungkin bakalan ada pedagang yang nggak mau bayar iuran.
Siapa yang berani sama Komar?
Thank you.
ini angkot keberuntungan
Ini angkot keberuntungan kita.
Iya.
ini angkot keberuntungan kita
ini angkot keberuntungan kita
Aja, saya mau pulang.
Iuran pedagang di pasar gimana?
Lancar.
Kalau pedagang kaki lima agak macet.
Sebetulnya saya bisa aja main keras, main paksa.
Terus target setoran ke atas gimana?
Kang Mus pasti nggak mau tahu.
Pedagang kaki lima.
banyak yang saya bayar ya
Gara-gara harga BBM naik.
Harga-harga dagangan mereka ikut naik.
Terus pembeli jadi sepi.
Terus kita nagih iuran jadi susah, Kang.
Gara gara harga BBM naik.
Orang-orang seperti kita juga jadi ikut ngerasain akibatnya.
Gak peduli.
Tapi kita harus tetap setor.
Itu artinya kamu harus bisa nagih.
Nggak peduli harga BBM naik, turun, atau ngambang di tengah-tengah.
Kamu saya bebas tugaskan kayak si Komar.
Jangan atuh Kang, jangan.
Mau pergi, Kang?
Ini kopi yang akang pesen gimana?
Kalau Kang Mus balik lagi gimana?
Supaya pedagang kaki lima itu bayar iuran.
Nggak ada alasan soal BBM naik.
Kamu tuh jangan bikin saya tambah pusing.
Kamu ada uang gak?
Nggak ada uang.
Nggak ada uang.
Sama si Ubed.
Dia ngenalin saya.
Waktu kita mau naik angkot.
Nggak ada penumpang.
Supir angkotnya mau pulang.
Saya nggak mau denger.
Ada alasan lagi apes.
Besok kalau nggak berhasil lagi.
Mending jualan tahu gejrot aja.
Pulang jam segini mah macet.
Iya juga sih.
Nah, enakan ngopi dulu.
Kayaknya asik juga tuh.
Aku udah ada yang jemput.
Iya, aku tahu.
Nomor kamu kan udah aku save di handphone aku.
Lagi sibuk nggak?
Lagi jalan pulang aja ya.
Kapan ya bisa ketemu?
Kalau besok gimana?
Sekalian makan siang.
Yaudah, nanti besok kita teleponan lagi ya.
Saya sudah berpikir.
Untuk melakukan pekerjaan lain.
Dan saya juga sudah memikirkan.
Atau Cahaya Garut.
Dari nama itu.
Dan hidup keluarga saya jadi terang.
Kalau bisa terang benderang.
Nama Sinar Garut, Cahaya Garut itu sudah banyak dipakai orang.
Saya belum ada ide lain.
Mau jadi tukang cukur?
Kamu tuh bisa nyukur?
Jadi kamu belajar dulu.
Dari teman saya Sumpena.
Sama sama orang Garut.
Saya memikirkan hal lain.
Ece masih sakit.
Akang gak ada waktu untuk turun langsung ke jalan.
Saya yang selama ini jadi tangan kanan Akang.
Melaksanakan perintah Akang.
Kalau saya berhenti.
Bawahan kamu nggak ada yang bisa naik.
Yang paling ditakuti sama yang lain.
Sudah nggak ada.
Sejak Akang beri hukuman.
Sampai tiga tulang rusuknya patah.
Dia takut ketemu Akang lagi.
Nggak tahu ke mana.
Dia itu paling senior.
Ukuran kepalanya normal.
Tapi isinya kecil.
tapi isinya kecil
Selain itu juga.
Dia paling gampang tergoda sama perempuan.
Padahal dia sudah punya istri.
Akang kan paling gak suka orang yang seperti itu.
Tapi hatinya rinto.
Saya batal niat jadi tukang cukur.
Mantep kerja sama Akang aja.
Sampai nggak diperluin lagi.